COVID-19 juga menyerang Gubernur Kepri Ansar Ahmad.
Setelah dinyatakan positif COVID-19 berdasarkan hasil tes PCR,
Sang gubernur bersama keluarganya kini menjalani isolasi mandiri di rumah.
Tadi sekitar jam 3 diketahui bahwa beliau positif, dilakukan di Rumah Sakit Raja Ahmad Tabib.
Gubernur Kepri sebelumnya mengaku merasa tidak enak badan sepulang dari Natuna pada Rabu 7 Juli silam.
Gubernur melakukan kunjungan kerja ke Natuna dalam rangka program vaksinasi anak berusia 12 hingga 17 tahun.
Saat ini, istri, anak, dan menantu gubernur masih menunggu hasil tes PCR.